Jelang Lebaran 2019 di Situbondo, Jawa Timur, gelombang arus mudik sudah terlihat.
Banyak warga Situbondo yang mudik ke Pulau Ras Madura yang memilih menggunakan perahu kayu dari pelabuhan tradisional Jangkar.
Puluhan pemudik dari Situbondo, Jawa Timur dengan tujuan Pulau Ras Madura ini sudah memenuhi pelabuhan tradisional Jangkar Situbondo sejak Selasa subuh.
Karena perahu tak bisa merapat ke daratan, para pemudik terpaksa digendong oleh kuli pikul dari bibir pantai menuju perahu.
Tak hanya memuat penumpang dan barang bawaannya, perahu kayu ini juga mengangkut motor.
Imron, salah satu pemudik tujuan Pulau Ras, mengaku memilih kapal kayu sebagai moda transportasi karena terbatasnya kapasitas kapal feri.
Dari Papua, Papua Nugini. Papua Nugini.
Terus sudah berapa lama nggak mudik?
Udah 2 tahun baru ini.
Kenapa memilih transportasi ini, kok tidak ferry, Pak?
Lebih enak ini sih, walaupun kadang-kadang kalau feri itu kadang-kadang sempit juga sih.
Sementara itu di pelabuhan kapal feri Jangkar memang sudah terlihat antrean ratusan motor pemudik.
Mereka terpaksa menginap 2 hari di pelabuhan untuk dapat menyeberang ke Pulau Ras Madura.
Tidak kebagian pulang, Pak. Soalnya gimana ya, pingin lebaran di kampung.
Memilih lebih awal ternyata sudah penuh ini.
Tapi ternyata udah penuh.
Tahun lalu gimana?
Sama juga tahun lalu, tapi mendingan tahun lalu masih banyak.
Sekarang sepi, tambah sepi, bukannya tambah banyak perahunya.
Kapalnya bukan tambah banyak, tambah sedikit malah.
Kapal feri tujuan Pulau Ras hanya melayani satu kali penyeberangan dalam seminggu.
Yakni di hari Rabu pagi karena satu kapal lain sedang diperbaiki.
Sementara pemerintah baru akan menambah kapal angkutan Lebaran mulai tanggal 24 Mei mendatang.